Aku kerjanya hambur-hambur uang terus.
Aku gak enak jadi beban buat Kak Angga.
Ingin membawa manfaat untuk orang-orang di sekeliling aku.
Lagi dan lagi.
Catherine membuat saya teringat.
Kamu tuh jangan begadang terus.
Sekarang waktunya kamu minum obat.
Tapi kamu malah jalan-jalan.
Kami bawa dulu ya.
Kita cuma mau ketemu Elsa sebentar aja ya.
Neneng, Mbak Jess ini harus minum obat dulu.
Kalau kamu telat minum obat,
Nanti papa kamu marah loh.
Kita minum obat dulu ya.
Neng, sebentar ya.
Nanti aku balik lagi.
Perempuan itu siapa ya?

Gratis lagi. Mas Randy tuh udah berapa
5 tahun, 5 tahun lebih.
Oh ya, Kak Angga tuh waktu itu sempat cerita sama aku.
Katanya Mas Randy itu kalau kerja giat banget, terus pekerja keras banget.
Sampai gak punya waktu buat diri sendiri, sampai gak punya pacar katanya.
Emang benar, Mas?
Iya, saya lagi pengen fokus sama karir dulu.
Aku juga lagi mau fokus kerja dulu sih, Mas.
Ya, selama ini kan aku kerjanya hambur-hambur uang terus.
Aku gak enak jadi beban buat Kak Angga.
Ingin membawa manfaat untuk orang-orang di sekeliling aku.
Lagi dan lagi, Catherine membuat saya teringat.
Kamu tuh jangan begadang terus.
Ini udah jam 12 lewat loh.
Ya boleh sih kerja terus.
Tapi kamu juga jangan kecapean dong.
Aku lagi mau fokus kerja supaya aku lebih berguna.
Karena aku gak mau cuma jadi beban.
Tapi harapan aku bisa membawa manfaat buat orang-orang di sekeliling aku.
Enggak kenapa-napa.
Kenapa ya Catherine selalu mengingatkan saya ke Bella?
Mas, aku angkat.
mas aku angkat telepon pak nino gak apa apa kan ya
Ah, Catherine, maaf saya nanya, kamu masih makan siang?
Masih, Pak, ada apa, Pak?
Bekal yang saya bawa tadi jatuh.
Jadi saya mau minta tolong kalau kamu habis makan siang.
Apa boleh mampir ke minimarket?
Tolong belikan saya makanan mungkin kayak roti-rotian gitu.
Oh, baik Pak, nanti saya belikan.
Alhamdulillah. Makasih ya.
Mas, kalau aku.
Pergi duluan gak apa-apa nggak? Aku soalnya harus beliin sesuatu buat Pak Nino.
gak apa apa ya
Juga mau balik kok.
Ya udah kalau gitu.
Gak masalah, gak apa-apa.
Pak, Bu, sekali lagi saya dari manajemen mohon maaf.
Gak apa-apa, kita yang makasih.
Kalau gitu kita permisi ya.
Nih, gara-gara lo, gue harus atur ulang jadwal kuliah gue.
Sekali-sekali, Raf. Nikmatin hidup.
Nikmatin hidup dari Hongkong. Adanya ini nyusahin gue.
Pesan dari mana sih?
Ya buat kenang-kenangan kan jarang-jarang naik travel.
Kamu dari mana sih?
Sa, Mbak pulang dulu ya.
Mas Al juga ada kerjaan.
Tapi nanti kalau ketemu Nino.
Jangan lupa kasih tahu.
Kalau gue nungguin.
Kan gue mau lahiran.
Dia yang harus ngajarin bayinya.
Terus dia ngasih nama.
Apa pun yang sudah terjadi di antara kita.
Kamu tetap adik Mbak Sa.
Dan Mbak sedih melihat kamu seperti ini.
Mbak yakin kamu akan sembuh, Sa.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu pasti suaminya Elsa ya?
Kalau yang ini pasti manajernya Elsa ya.
Soalnya kan Elsa model.
Saya bukan suaminya Elsa.
Dan ini adalah istri saya.
katanya suaminya elsa pakai kumis
Katanya suaminya Elsa pakai kumis.
Ya udah. Kenalin, saya.
Kalian pasti udah pada kenal kan sama saya?
kalian masih udah pada kenal kan sama saya
Penyanyi antar kota, antar provinsi, antar pulau, antar benua yang go internasional.
Tadi sebenarnya aku mau ketemu sama kalian, mau kenalan.
Tapi Jessica-nya ditarik sama suster.
Waktu gue suruh orang buat cari Jessica kan Jessica dikabarin ada di Bandung.
Apa jangan-jangan Jessica ada di sini?
apa jangan jangan jessica ada di sini
Aku udah selesai minum semua obatnya ya, suster.
Berarti sekarang aku bisa temuin Neneng.
Ya, sekarang.
terima kasih phillip dan lucy
terima kasih buat penonton